Aku rasa itu cukup. Aku tahu.
Kamu itu cuma butuh uang, kan?
Uang itu bukan segala-galanya, Din.
Aku ke sini itu cuma nyari tempat.
Di mana aku masih bisa ngerasain aku punya keluarga.
Dan keluarin aku dari sini.
Tapi aku dapat duit dari mana, Mas?
Semua itu udah aku jual.
Lagian juga udah gak ada yang percaya sama aku.
Gara-gara kamu masuk penjara.
Sekarang aja aku nggak tahu harus tinggal di mana, Mas.
Kamu punya otak kan?
Kamu pakai otak kamu.
Gimana caranya bisa keluarin aku dari sini?
Kalau kamu nggak melakukan apa pun,
Setelah aku keluar dari sini.
Aku akan cari kamu.
Bu, beli minum dong.
terima kasih bu
Bapak Aldo dan istrinya, Ibu Dini.
Sedang melakukan peresmian gedung baru.
Untuk PT Jaya Pratama Abadi.
Salah satu perusahaan besar di Indonesia.
Enak ya, jadi istri orang kaya.
Iya, aku saudara kembar kamu.
Aku seneng banget. Akhirnya kita bisa ketemu lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu nggak mau nyuruh aku masuk?
Din, rumah kamu bagus banget ya.
Suami kamu ganteng juga ya.
Pinter deh kamu.
Sebenarnya ada apa kamu tiba-tiba datang ke sini?
Setelah sekian lama, kamu memutuskan tali silaturahmi kita.
Cuma gara-gara kamu memilih kabur dengan laki-laki yang gak jelas itu.
Bahkan gara-gara sikap kamu.
Ibu dan bapak sampai sakit.
Kamu bahkan tidak menanyai kabar dari mereka.
Baik-baik aja kan?
Ibu dan bapak sudah meninggal, Dina.
Apa sekarang kamu ngerasa menyesal?
Makanya sekarang kamu cari aku dan meminta maaf.
Kalau aja waktu itu aku ngikutin Mas Arya.
Nyesel udah ikut sama dia.
Sekarang aku ditinggalin sama dia.
Aku tahu hubungan kita memang gak pernah akur.
Tapi aku udah gak punya siapa-siapa.
Makanya aku datang ke sini buat nyari kamu.
Ya.
Kamu masih bisa maafin aku.
Jadi Arya sudah meninggalkan kamu?
Dia udah ninggalin aku.
Lebih baik sekarang kamu bersih-bersih dulu ya.
Ini buat kamu bersih-bersih.
Enak banget ya.
aku versi ini buat kamu bersih bersih
aku nyuruh bibi keyakinaragecest tuh
Jangan macem-macem ya, Mama.
Tuh, kalau kamu mau ganti baju.
Ngapain lihat-lihat?
Enggak, Nyonya. Mungkin ada yang harus ditambah, Nyonya.
Udah buruan bikinin kopi.
Ada apa sih?
Nyonya kok ada dua?
Ini Dina kembaran saya.
Dia itu kan pembantu. Udah deh, nggak usah dimanjain. Emang tugas dia kok. Ini rumah.
Aku ya, Din. Tolong kamu hargain aku.
Aku tahu kamu itu cuma.

Itu cuma nyari tempat di mana aku masih bisa ngerasain aku punya keluarga.
Ya mungkin aja emang ini terlambat.
Tapi aku rasa.
Kamu masih bisa kasih aku kesempatan, kan?
Aku harus tanya suami aku dulu.
Tapi sekarang dia masih di luar kota.
Aku juga gak sabar pengen ketemu sama suami kamu.
Bukain pintu aja gak mau.
Dasar pembantu males.
Kamu pasti kaget kan? Aku udah pulang.
Ini buat kamu. Kok kamu

Sampai jumpa.